Perkenalkan Tuan Wish.
Dia bukan manusia.
Dia juga bukan malaikat.
Lalu apa dia?
Tuan Wish adalah petugas pengirim harapan.
Makhluk yang bertanggung jawab menyampaikan harapan.
Yang dibuat oleh orang-orang pada bintang jatuh.
Hidupnya sangat luar biasa.
Dan pekerjaannya juga sangat luar biasa.
Tapi dia merasa sebaliknya.
Aku berharap sapiku yang hilang menemukan jalan kembali pulang.
Halo, harapan untukmu, Tuan Wish.
Wow, aku berharap dapat $20 agar aku bisa membeli game baru.
Tuan Wish tidak tahu.
Tetapi perubahan yang luar biasa akan terjadi dalam kehidupannya yang biasa.
Dan hal-hal akan segera berubah.
Wayne punya masalah.
Keberuntungannya tidak terlalu besar.
Bunga yang sangat indah.
Oh, tidak, lari!
Wayne selalu saja tidak beruntung.
Dan karenanya dia menjadi sangat tertutup.
Tidak punya teman.
Tidak punya kehidupan sosial.
Hanya dia dan video gamenya.
Di kota yang sama.
Hiduplah seorang wanita muda yang cantik bernama Debra.
Dan jika keberuntungan Wayne adalah kutub utara.
Maka Debra adalah selatan.
Wow, itu sangat cerah dan juga sangat berkilau.
Aku tidak bisa meraihnya.
Hai pria kecil.
Biarkan aku membantumu.
Dua orang yang sangat berbeda di dalam segala hal.
Tapi ada satu kesamaan yang mereka berdua miliki.
Kehampaan yang menyedihkan.
Tidak adanya cinta sejati.
Suatu malam, ketika Debra dan Wayne berdiri di balkon masing-masing.
Memandang ke langit malam berbintang.
Sebuah bintang jatuh.
Menghiasi pandangan mereka dengan kehadirannya.
Dalam beberapa ratus tahun terakhir.
Tidak pernah terjadi bahwa dua orang atau lebih membuat harapan yang sama.
Pada bintang jatuh yang sama.
Dan pada waktu yang sama.
Ini adalah anomali.
Dan menyebabkan bintang kehilangan kilaunya.
Dan tanpa kilauan bintang.
Tuan Wish tidak akan mampu mengabulkan harapan itu.
Harapan itu dibuat.
Dan harapan harus dipenuhi.
Karena itu adalah aturannya.
Tuan Wish harus menemukan jalannya melalui anomali itu.
Dia akan kehilangan pekerjaannya.
Bintang itu kehilangan kilauannya.
Aku harus memulihkan cahayanya.
Dan meletakkannya di langit.
Tapi harapan itu harus dipenuhi dulu.
Hanya dengan begitu.
Bintang akan ada di langit lagi.
Tapi sekali lagi.
Bintang yang tidak bersinar tidak memiliki keajaiban.
Bagaimana cara mengabulkan harapan tanpa sihir?
Dan pada saat itu.
Tuan Wish mendapatkan ide.
Itu bukanlah ide yang mudah.
Itu mengharuskannya untuk turun ke bumi.
Aku harus mengambil kesempatan itu.
Satu-satunya cara untuk memenuhi harapan mereka.
Dan mendapatkan bintang kembali.
Adalah dengan menyelaraskan kedua harapan tersebut.
Buat mereka jatuh cinta satu sama lain.
Bumi yang terhormat.
Ini aku datang.
Itu pendaratan yang hebat.
Begitu harapannya bisa dikabulkan.
Kau akan bersinar lagi.
Dan bergabung dengan teman-temanmu yang lain di angkasa.
Tuan Wayne dan Nona Debra.
Di mana kalian berdua?
Tuan Wish meneliti semua hal tentang Wayne dan Debra.
Debra bekerja di toko bunga.
Dan Wayne harus berjalan melewatinya di pagi hari.
Yang harus dilakukan Tuan Wish adalah membuat keduanya bertemu satu sama lain.
Dan dia yakin mereka akan jatuh cinta.
Cukup percaya diri.
Itu karena Tuan Wish adalah orang yang percaya pada sesuatu yang bertolak belakang.
9 dari 10.
Dengan statistik itu.
Dia menunggu di luar toko bunga sebagai antisipasi.
Itu dia datang.
Apakah kau ingin membeli bunga?
Ya, bagaimana dengan mawar merah?
Ah, tentu saja.
Ini dia, Tuan.
Begitu Wayne menyentuh mawar itu.
Ah, aku seharusnya tahu.
Hei, tidak apa-apa.
Hanya butuh sedikit percikan air.
Dan begitu Debra menyentuhnya.
Bunga itu segera mekar kembali.
Oh, jangan lagi.
Kau tahu apa?
Aku tidak pantas mendapatkan bunga.
Aku tidak punya keberuntungan.
Keuntungan.
Wayne yang sedih dan murung meninggalkan toko itu.
Mungkin tidak semudah yang aku kira.
Dan keesokan harinya.
Tuan Wish mencoba trik yang lain.
Tidak ada bunga di sekitar.
Triknya pasti berhasil.
Satu, dua, tiga, dan mulai.
Aku baik-baik saja.
Bisakah kau pegang erat-erat tali itu?
Dia tidak akan menggigit.
aku sudah menggigit
aku sudah menggigit
aku sudah menggigit
aku sudah menggigit
aku sudah menggigit
aku sudah menggigit
Arf.
Oh.
aku sudah menggigit
Tidak, kembali.
Jadi, dalam beberapa hari kemudian, Tuan Wish mencoba beberapa trik yang lainnya.
Dia akan memastikan mereka duduk di samping masing-masing di bus, tapi begitu Wayne naik bus, bus itu menjadi mogok.
Oh, ya ampun.
Dia mencoba membuat mereka bertemu satu sama lain di restoran yang sama, tetapi sekali lagi, nasib buruk Wayne akan mendahuluinya.
Kenapa ini? Kenapa semuanya jadi begini?
Oh, ya ampun.
Oh ya ampun.
Setelah bekerja 7 hari tanpa henti, Tuan Wish akhirnya menyerah.
Karena jika bintang itu tidak ditempatkan di langit sebelum matahari terbit pada hari ke-8, ia akan kehilangan tempatnya di langit.
Dan dengan itu, Tuan Wish akan kehilangan pekerjaannya juga.
Ini dia bintang kecil. Maaf aku tidak bisa membuatmu bersinar lagi.
Kurasa ini adalah akhir dari jalan kita berdua.
Setetes air mata keluar dari mata Tuan Wish saat dia melihat ke atas ke langit malam.
Di suatu tempat di sana ada kantor kecilnya juga.
Dia akan sangat merindukannya.
Dia menyadari betapa menakjubkan pekerjaannya dan betapa beruntungnya dia mengabulkan harapan orang-orang.
Apa? Bintang jatuh?
Mata Tuan Wish dipenuhi dengan harapan saat dia menyaksikan bintang jatuh melayang di langit.
Dan saat itu juga pada malam itu, untuk pertama kali dalam hidupnya, Tuan Wish menutup matanya dan membuat permohonan pada sebuah bintang.
Oh bintang, aku berharap kepadamu bahwa bintang kecil ini menemukan tempat yang selayaknya kembali di langit.
Dan segera setelah dia mengatakan itu.
Tenang, aku tidak membawa anjingku bersamaku sekarang.
Boleh aku duduk?
Kalau kita berdua selalu saja bertemu setiap harinya.
Ehm, ya, aku rasa.
Aku Debra. Senang berkenalan denganmu secara resmi.
Dan saat tangan mereka bersentuhan, sesuatu yang ajaib terjadi.
Pesona keberuntungan Debra dan pesona Wayne yang tidak begitu beruntung bercampur dan menyeimbangkan satu sama lain seolah-olah memang seharusnya begitu.
Kau mulai bersinar.
Tapi bagaimana caranya?
Apakah itu berarti?
Oh, aku harus melihatnya sendiri.
Senang sekali.
Tuan Wish memperhatikan saat Debra dan Wayne berjalan sambil bergandengan tangan, tersenyum dan juga tertawa.
Senyuman cerah muncul di wajahnya.
ya.
Kita melakukannya, bintang kecil.
Dan akhirnya, Tuan Wish bisa kembali ke kantor awan ini, senang dan bahagia telah menghindari masalah.
Bintang itu dipasang kembali di langit dan Tuan Wish melanjutkan pekerjaannya dengan begitu gembira.
Dan untuk Wayne dan Debra, mereka menemukan kebenaran satu sama lain dan bintang mereka selalu mengawasi mereka.
Bahagia, tersenyum, dan berkelap kelip dari langit.
Jadi, lain kali kau melihat sebuah bintang dan membuat harapan pada bintang itu, ketahuilah bahwa Tuan Wish sedang bekerja untuk mengabulkan harapanmu itu.